Mendengar kabar putri tercintanya tewas.
Setelah diberondong 100 peluru oleh orang tak dikenal di Texas, Amerika Serikat pada 5 Oktober lalu.
Setelah 3 pekan tertahan karena proses penyelidikan,
Minggu pukul 1 dini hari, jenazah Novita akhirnya tiba di kampung halamannya.
Di Jalan Pudak Asri Banyumanik, Semarang, Jawa Tengah.
Proses serah terima dilakukan pihak Kedutaan Besar Indonesia di Amerika Serikat.
Dan Kementerian Luar Negeri Indonesia kepada pihak keluarga.
Setelah beberapa jam berada di rumah duka,
Jenazah Novita dibawa ke TPU Sawonoloyo Bumirejo untuk dimakamkan Minggu siang.
Duka mendalam keluarga.
Sahabat dan suami Novita mengiringi prosesi peti jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Because the.
tapi kami harap mereka akan diperlukan sebagai orang dewasa
They will be charged as adults. Be the best. I don't. We try. I'm
Not going to forgive.
Them, but I hope they get a lot of help. They're
Up in the head.
Tahu sih pulang.
Bulan Oktober atau November beneran pulang, tapi pulangnya model kayak itu. Video call terakhir pun juga bilang kita.
Langsung berdoa bersama semoga diberikan umur panjang.
Novita Kurnia Putri diketahui meninggal akibat luka tembak di bagian kepala.
Pelaku penembakan adalah dua remaja pencuri mobil yang melintas di kompleks perumahan Novita.
Saat pelaku masuk ke dalam rumah dan melancarkan aksi penembakan secara brutal.
Novita berada di dalam kamarnya.